Pokja Hukum Persaingan Usaha Mahkamah Agung RI menggelar forum group discussion.
Penyerapan aspirasi publik atas rancangan perubahan Perma Nomor 3 Tahun 2021.
Tentang tata cara keberatan terhadap putusan Komisi Pengawas Persaingan Usaha pada Rabu 20 Maret 2024.
Kegiatan FGD yang berlangsung di ruang rapat Gedung Mahkamah Agung Jakarta.
Dipimpin Hakim Agung sekaligus Wakil Ketua Pokja Hukum Persaingan Usaha Mahkamah Agung, Samsul Ma'arif.
Ikut serta memberikan pemaparan akademisi Profesor Dr. Ningrum Sirait.
Pada kegiatan ini, Samsul Ma'arif menjelaskan penyerapan aspirasi publik bertujuan
Untuk mendapatkan masukan dari para stakeholder agar penanganan perkara bisa menjadi efektif.
Cepat, transparan, dan memberikan hak yang benar kepada para pihak.
Serta untuk efektivitas penegakan hukum persaingan usaha.
Secara umum, bukan hanya tentang penanganan perkara keberatan oleh KPPU.
Sudah sesuai dengan standard of violation, standar analisa pelanggaran dalam hukum persaingan dan kemitraan.
Dua itu yang kita ingin dapatkan.
Anggota Komisi Pengawas Persaingan Usaha Muhammad Reza menyampaikan,
KPPU memiliki dua kewenangan berbeda.
Yaitu memutus perkara tentang persaingan usaha dan memutus perkara kemitraan.
Pihaknya berharap perubahan Perma nomor 3 tahun 2021 dapat segera diterbitkan.
Proses beracara di Pengadilan Niaga dan Mahkamah Agung.
KPPU mengharapkan Perma ini juga dapat segera terbit.
Karena akan memberikan kepastian dan bagi landasan hukum.
Proses beracara di Pengadilan Niaga maupun di Mahkamah Agung.
Sehingga tidak ada lagi pertanyaan-pertanyaan mengenai masalah yurisdiksi, kompetensi, dan lain sebagainya.
Kami berharap Perma ini akan memberikan lebih baik lagi.
Untuk proses penegakan hukum tentang kemitraan ini.
Rancangan perubahan Perma Nomor 3 Tahun 2020.
Tentang tata cara keberatan terhadap putusan KPPU.
Merupakan tindak lanjut pasca terbitnya Undang-Undang Cipta Kerja dan peraturan turunannya.
Turut hadir pada kegiatan ini di antaranya anggota Pokja Hukum Persaingan Usaha Mahkamah Agung RI,
Anggota Komisi Pengawas Persaingan Usaha.